Masyarakat Ilaga di Kabupaten Puncak, Papua Kamis siang sekitar pukul 14.25 waktu Indonesia Timur dihebohkan oleh turunnya hujan es berbentuk biji jagung.
Kejadian berlangsung cukup lama dengan suhu udara hingga mencapai 14 derajat Celcius.
Hujan turun bersamaan dengan turunnya butiran es yang turun begitu banyak di ibu kota Kabupaten Puncak, Ilaga.
Pada Jumat pagi, suhu udara masih mencapai 14 hingga 15 derajat Celcius akibat fenomena alam ini.
Namun suhu dingin akibat hujan es mengganggu aktivitas masyarakat sekitar.
Mereka memilih di dalam rumah masing-masing.